Ya kalau nggak laku mungkin ya nanti saya potong-potong pendek lah.
Potong-potong pendek nanti dibakar atau dikasih tukang tempe bagaimana lah.
Buat dibakar-bakarnya itu.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, perayaan Hari Kemerdekaan kini dilakukan secara terbatas akibat pandemi COVID-19.
Jika biasanya warga di seluruh Indonesia beramai-ramai menggelar aneka lomba 17-an, pada HUT RI ke-75 tak lagi demikian.
Lomba panjat pinang yang seakan menjadi tradisi masyarakat di berbagai wilayah tahun ini disarankan tidak dilakukan.
Kepala Satpol PP Provinsi DKI Jakarta Arifin mengimbau warga untuk tidak mengadakan lomba panjat pinang pada perayaan HUT RI ke-75.
Sebab intensitas kontak fisik antar orang dalam perlombaan jenis ini tinggi, sehingga berpotensi besar menambah angka kasus positif COVID-19 di ibu kota.
Saya menghimbau untuk meniadakan kegiatan lomba-lomba yang menimbulkan kerumunan.
Kalau kita lihat Panjat Pinang ini kan orang berkerumun.
Ya, pesertanya juga saling berangkulan.
Tidak mungkin juga bisa menjaga jarak.
Bisa juga kemudian masker itu bisa lepas karena saling tarik-menarik.
Jadi ini juga patut untuk dipertimbangkan ditiadakan.
Imbauan meniadakan kegiatan panjat pinang membuat sejumlah perajin batang pohon pinang di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan terpuruk.
Salah satunya Arifin.
Pria berusia 58 tahun ini telah menjalani profesinya sebagai pembuat tiang panjat pinang lebih dari 20 tahun.
Jika biasanya setiap hari kemerdekaan Arifin mampu mengantongi pendapatan 40 juta rupiah, tahun ini ia tak pasti untung.
Menjelang 17 Agustus, tak satu pun tiang panjat pinang buatannya laku terjual.
Biasanya tanggal-tanggal 13 gini udah banyak pesanan, Pak.
Udah ada yang nganter juga, udah ada yang ngambil juga.
Apalagi ntar di hari H-nya tanggal 15, udah pasti tuh saya nganter-nganterin.
Tanggal 15, 16, 17 udah ngantar itu.
Bulan Agustus biasanya menjadi kesempatan Arifin memanen rezeki.
Karena harga jual tiang panjat pinang mencapai 1 hingga 1,5 juta rupiah per batang, termasuk ongkos kirim.
Diakuinya, pandemi COVID-19 membuat harapannya menambah penghasilan di hari kemerdekaan sirna.
Padahal Arifin telah membeli 20 batang pohon pinang yang didatangkan.
Dari Rangkas Bitung, Banten tahun ini.
Victor Pangaribuan, Warsa, Jakarta.